Jenazah seorang tenaga kerja wanita asal Malang yang menjadi korban pembunuhan dan pemerkosaan di Malaysia Kamis sore tiba di rumah duka.
Korban merupakan pembantu rumah tangga yang telah bekerja selama 8 tahun di Selangor, Malaysia.
Isak tangis keluarga pecah saat jenazah Christina Dewi tiba di rumah duka Desa Pakiskaji, Kecamatan Pakisaji, Malang pada Kamis siang.
Keluarga tidak menyangka Dewi yang sudah bekerja selama 8 tahun di Malaysia kini pulang dalam peti jenazah.
Dewi tewas setelah menjadi korban pemerkosaan dan pembunuhan oleh seorang tidak dikenal di wilayah Selangor, Malaysia.
Pada 6.
November lalu. Hasil otopsi kepolisian Malaysia mencatat kematian korban akibat hantaman benda tumpul di kepalanya.
Lakukan otopsi di kepolisian Selangor sana, hasil otopsi mengatakan bahwa korban meninggal dunia akibat pukulan benda tumpul di kepala. Sampai sekarang pelaku masih dalam pengejaran polisi Malaysia.
Sementara itu, tim dari KBRI Malaysia akan mengawal kasus ini hingga tuntas dan semua hak korban diterima oleh keluarga.
Tugas kami adalah mengantar almarhum hingga tiba di rumah keluarganya, berkumpul kembali dengan keluarganya.
Untuk kasus kriminalnya sendiri, kami serahkan kepada KBRI yang memang sudah mengawalnya.
Saat ini Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Malang tengah mengumpulkan data dan menelusuri PJTKI yang memberangkatkan korban ke Malaysia.
Agar PJTKI yang bersangkutan bertanggung jawab terhadap administrasi dari korban.